Setelah timnas hoki outdoor putra dan putri lolos ke Asian Games 2022 Guangzhou.
Kini giliran timnas hoki indoor putri membuat kejutan dengan menembus babak final kejuaraan hoki indoor Asia Cup 2019.
Dalam pertandingan semifinal di Indoor Stadium Huamark Bangkok, Thailand, hari Sabtu.
Timnas Hoki Putri berhasil menyingkirkan Malaysia. Desi Ratna Wardani tampil gemilang.
Dengan mencetak gol tunggal kemenangan tim Merah Putih.
Kiper timnas hoki Indonesia Putri Krismonita juga tampil cemerlang karena sempat menggagalkan tendangan penalti pemain Malaysia.
Dalam babak final yang berlangsung Senin 15 Agustus, Timnas Hoki Indoor Putri Indonesia akan menghadapi tuan rumah Thailand.
Yang melaju usai mengalahkan Kazakhstan 6 gol tanpa balas.
Tembus final menjadi pencapaian tersendiri bagi timnas hoki indoor putri Indonesia.
Yang disebut berangkat ke Thailand.

Alhamdulillah wa syukurillah, saya bersyukur kami dan tim bisa melangkah sejauh ini sampai ke babak final.
Dan saya berterima kasih kepada Federasi Hoki Indonesia, para pelatih dan juga staf serta teman-teman yang berjuang di lapangan.
Final ini kami persembahkan untuk kado ulang tahun Indonesia ke-77.
Kita sudah masuk ke final dan.
Rasa sesuatu yang paling enak ialah kita untuk melakarkan sejarah dengan muncul sebagai juara di Piala Asia ini.